Lumayan nih hello urat nih kayaknya.
Ini yang sakit, Ustadz.
Segitu doang kemampuan lo.
Pakai sok ngajar-ngajarin bocah.
Kiai Amin.
Panas, Pak De.
Kenapa mesti kabur?
Haikal nggak lari, Pakde.
Haikal nggak salah kok.
Pak Ustadz, kalau Haikal yakin nggak salah.
Kenapa Haikal takut?
Firman Allah dalam Al-Quran di surat Al-Maidah.
Janganlah kalian takut kepada manusia.
Tapi takutlah kalian kepada Allah.
Jadi kalau Haikal nggak merasa diri Haikal itu bersalah.
Haikal gak usah merasa takut ya.
Karena Allah selalu beserta dengan orang-orang.
Kita ke ruangan Pak Kiai Amin ya.
Saya ikut juga. Iya.
Kasian sama ayam-ayam itu, Pak Kiai.
Kalau kita diadu kayak ayam-ayam itu.
Gimana perasaannya coba?
Tadi juga Nurul lihat mereka semua tuh.
Perbuatan yang kalian lakukan itu memang benar.
Karena Rasulullah SAW itu.
Dan dia melarang untuk menyakitinya.
Perbuatan baik itu memang banyak sekali rintangannya.
Kamu harus lebih tabah lagi ya.
Haikal lihat sendiri kan?
Kalau Kiai itu nggak marah sama Haikal.
Jadi sekarang Haikal nggak usah takut lagi ya, Nak, ya.
Makanya jadi orang tuh jangan sok jagoan.
Itu bukan sok jagoan namanya. Ih, diem.
Kalau nggak tahu alasannya.
Ya udah sih, nggak usah nutup-nutup mulut aku.
Ya udah sih, nggak usah fitnah.
Aduh, nggak usah dorong-dorong juga dong.
Tapi kamu ngapain nyalain api?
Udah nggak tahu dorong-dorong. Aduh.
Udah.
Deket sama setan.
Ya. Tiga. Ya, jangan bercanda terus ya. Untuk para santriwan, 2 hari lagi kalian akan mengikuti pelantikan.
Kenaikan sabuk. Dan untuk anggota baru, kalian akan mengikuti ujian untuk masuk anggota baru.
Jadi saya minta latihannya sungguh-sungguh ya, yang semangat. Ayo, silakan. Kita dari pertama lagi ya, ulangi lagi ya, ulangi.
Kue tepung dikasih ragi, jawara kampung datang mau menagih.
Kalian nggak perlu.
Takut ya, hal seperti ini nggak usah ditakutin.
Assalamualaikum. Maaf, ada yang bisa kami bantu? Ah, jangan basa-basi lo. Nih, kenalin gue.
Awang, jawara kampung sini. Hah? Jangan cengar-cengir lu, kayak kuda balap.
Udah, tenang, tenang, tenang, tenang. Ya, gak usah takut, gak usah panik. Di sini ada Ustadz Musa. Belum pada tahu kan jurusnya Ustadz Musa?
Paling enak buah semangka ditaruh.
Memang paling banyak anak perjaka, cuma Ustadz Musa yang paling tampan.
Eh, salah pantun ya?
Udah, Ustadz Ridwan geser sini dulu, biar ini jadi urusan saya.
Ustadz yakin?
Buah markisa dililit kawat. Ini Ustadz Musa jawara dunia akhirat.
Ke Cirata beli bubur hitam, gak usah banyak cerita, nyok kita berantem.
Mau pakai jurus apa nih? Yang pertama dulu ya.
Kita kasih jurus apa ini? Ular mencari cinta.
Jurus yang berikutnya nih.
Masih kuat, masih kuat, masih kuat.
Ayam pencakar pasir.
Ini yang sakit, Ustaz.
Ya ini dong, aduh.
Itu doang kemampuan lo.
Pakai sok ngajar-ngajarin bocah.
Ada perlawanan yang ini.
Kok jadi berkelahi seperti itu?
Hidup Ustadz Musa. Hidup Ustadz Musa.
Cukup, cukup, cukup, cukup. Ustadz Ridwan, panggil Pak Awang ke sini. Baik, Pak Kiai.
Pak Awang, mari kita bicarakan baik-baik di rumah Pak Kiai.